Jari. Jangan sampai gara-gara pilpres kita menjadi tidak rukun, menjadi tidak kayak bersaudara.
ada yang menyampaikan nanti kalau jokowi kiai haji ma'ruf amin menang pendidikan agama akan dihapus
Tapi kalau memilih pemimpin itu ya dilihat. Benar enggak? Dilihat memiliki
Pengalaman atau belum? Setuju enggak? Dilihat track recordnya.

Kartu-kartu supaya semua tahu. Ke depan, sekarang kan sudah ada kartu Indonesia Pintar.
Yang namanya KIP Kuliah, Kartu Indonesia Pintar untuk kuliah. Siapa yang setuju KIP Kuliah, tunjuk jari. Ini.
Nanti jadi anak-anak kita lulusan SMA, SMK yang ingin meneruskan ke perguruan tinggi di akademi akan kita beri beasiswa. Ini ya, betul ya? Siapa yang
Hati-hati jatuh loh. Ada yang naik pohon. Hati.
Kerja seperti ini. Dengan kartu ini, cari kartu ini nanti. Dengan kartu
SMA, SMK, Akademi Perguruan Tinggi.

pakai baju putih karena yang akan dicoblos bajunya
Kartu ini akan diberikan insentif honor. Siapa yang setuju? Tunjuk jari. Yang tidak
Setuju silahkan maju. Saya beri hadiah sepeda. Awas kalau ada yang
Maju. Yang terakhir akan ada kartu.
Telur dengan harga yang sudah didiskon karena kartu ini akan diberikan.
Berikan subsidi. Ibu-ibu siapa yang setuju kartu sembako murah tunjuk jari. Yang enggak setuju maju. Ya, tapi perlu saya ingatkan bahwa
Tahun depan, karena tahun ini dianggarkan dulu.
Tahun depan akan keluar karena ini adalah program Capres. Ya, program Capres, program Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin. 3 kartu, ya. Yang terakhir saya ingin titip.
Hasutan-hasutan fitnah. Jangan sampai kita
Harus tahu, acungkan jempol, acungkan jari. Yang terakhir lagi, nanti kita tanggal 7.
Berbondong-bondong, ajak kawan kita, ajak.
Yang lain enggak apa-apa. Pakai baju putih karena
Saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Untuk Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin untuk bisa memimpin.
Memimpin doa. Doa singkat. Pada sore hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Sebelum doa saya tanya, siapa
Memenangkan 01? Yakin? Pasti.
Janji. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan pertemuan
Ini pertemuan yang Engkau rahmati.
Pertemuan yang kau.
Berkati. Jadikanlah negara kami.
Negara yang kuat.
Negara yang maju.
Negara yang sejahtera.
Negara yang adil dan makmur.
Negara yang seluruh penduduknya rukun dan damai.
Bukan negara yang bubar.
Bukan negara yang punah.
Bukan negara yang terjadi persengketaan di dalamnya.
Ya.
Allah, jadikanlah kami bangsa yang beradab.
Bangsa yang selalu mengedepankan akhlakul karimah.
Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kemenangan kepada kami.
Di dalam pilpres yang akan datang.
Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.